Kita ke informasi lainnya, pelaku pembunuhan wanita hamil yang mayatnya ditemukan dalam galian septic tank di Kampar, Riau ditangkap polisi.
Pelaku diketahui merupakan suami korban.
Sementara di Palembang, pasangan suami istri ditangkap petugas usai dilaporkan menganiaya tetangga mereka dengan menggunakan parang.
Pelaku pembunuhan wanita hamil yang mayatnya ditemukan dalam galian septic tank di Kampar Riau ditangkap polisi.
Pelaku adalah AI yang merupakan suami korban.
AI ditangkap di Nganjuk, Jawa Timur setelah berpindah-pindah tempat.
Kepada polisi, AI mengaku pembunuhan tersebut didasari rasa sakit hati akibat cemburu karena sang istri berselingkuh.
Tuduhan kamu selingkuh sama siapa?
Sama orang tukang sayur di Jalan Beringin, Pak.
Waktu kau melakukan itu sadar nggak?
Tersangka yang sakit hati kemudian menganiaya korban.
Yang tengah hamil 6 bulan hingga tewas dan mengubur jasad korban di galian septic tank di depan rumahnya.
Si korban ada di dapur dan kemudian tersangka mencekik dan memiting dan mencekik sehingga kemudian korban jatuh dan tidak sadarkan diri.
Tugas terpaksa menembak kaki kanan tersangka lantaran berusaha melarikan diri saat ditangkap.